Ratusan motor trail mengikuti jelajah alam Boyolali pada Minggu di Desa Krasak, Kecamatan Teras, Boyolali, Jawa Tengah.
Para peserta dihadapkan dengan rintangan melewati batang pohon besar, area berbatu, susunan ban, dan satu jump track.
Dalam jelajah alam ini, para peserta diajak melewati area perkebunan, sungai, hingga perbukitan terjal.
Jelajah alam dengan rute sejauh 40 km dan 14 medan terjal ini benar-benar menguji adrenalin para offroader.
Masing-masing tanjakan memiliki karakteristik sendiri mulai dari panjangnya tanjakan hingga kemiringan tanjakan yang bisa mencapai 75 derajat.
Tidak sedikit para offroader yang terjatuh saat mencoba menaklukkan tantangan ini.
Medan berbatu dan kontur tanah yang berlumpur juga jadi tantangan lain bagi para peserta.
Karena apa? Kesulitannya karena apa? Ya.
Batunya licin-licin. Batunya sangat licin sekali.
Batunya luar biasa. Kalau nggak nanjak mungkin masih bisa ditaklukkan. Tapi kalau gini ya repot.
Sedikit aja, oleng sedikit langsung jatuh.
Acara jelajah alam ini digelar oleh komunitas penghobi motor trail Handal Boyolali.
Peserta off-road jelajah alam Boyolali ini berasal dari seluruh kabupaten di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Yang tertarik untuk menjelajahi pesona alam perbukitan di Boyolali.
Ini terdiri dari jalur-jalur bukan ekstrim banget, jadi medium kelasnya.
Cuman sudah menantang bagi para penggemar Trabas.
Selain untuk mengenalkan keelokan alam Boyolali,
Acara jelajah alam ini sebagai ajang menyalurkan hobi dan donasi. Taufik Irfani,